Lantas akankah PKS dan PDIP berani memilih sikap oposisi dan jikapun oposisi suara di parlemen masih kalah?
Jika Nasdem dan PKB benar-benar memutuskan berkoalisi.
Kita perbincangkan bersama politisi PKS Muhammad Khalid dan politisi PDIP Sukur Nababan.
Namun Pak Sukur kemudian mendadak berhalangan untuk ikut bergabung.
Tapi kita masih punya pengamat politik dari BRIN, Bu Siti Zuhro.
Presiden terpilih. Artinya proses kompetisi pilpres sudah usai dengan putusan Mahkamah Konstitusi.
Jadi posisinya di situ dulu, Livi.
Sehingga PKS memberikan menghormati, mengapresiasi putusan tersebut.
Dan kita membangun komunikasi dengan semua pihak.
Terkait posisi PKS, apakah menjadi koalisi ataukah oposisi?
Itu nanti akan dibahas di proses Majelis Syuro.
Domain pimpinan tertinggi di PKS akan membahas secara khusus.
Terkait apakah PKS memilih berjuang di dalam pemerintahan atau di luar pemerintahan.
Sepuluh tahun jadi oposisi PKS masih cukup kuat, Mas Khalid.
Jadi bukan masalah kuat atau tidak kuat.
Ini adalah merupakan mandat dan amanah masyarakat, amanah rakyat.
Yang dititipkan kepada Partai Keadilan Sejahtera.
Jadi PKS berpikirnya adalah dalam skup maslahah dan mudorot.
Masalahnya apakah lebih besar ketika PKS harus bergabung di pemerintahan?
Insya Allah itikat baik dari Partai Keadilan Sejahtera adalah.
Ketika berjuang di dalam pemerintahan, PKS akan memberikan kontribusi terbaiknya.
Dan ketika memilih nanti berjuang di luar pemerintahan.
Maka PKS akan menjadi kekuatan penyeimbang pemerintah yang konsisten bersama masyarakat.
PKS sama Pak Surya Paloh kemarin apa itu?
Kita kan mengevaluasi juga perjalanan kita di pilpres.
Kemudian kita juga berpikir.
Karena begini, koalisi perubahan memang secara teknis prosedural itu sudah selesai.
Tapi substansinya, apa cita cita yang ingin diperjuangkan itu.
Terus bisa kita perjuangkan.
Apakah itu di luar pemerintahan ataukah di dalam pemerintahan.
Nasdem, PKS, Presiden PKS berbicara terkait peluang-peluang.
Apa kerjasama kalaupun tidak di eksekutif pusat atau di level daerah pilkada.
Kita berbicara tentang peluang peluang terkait kerjasama di kepala daerah.
Itu juga bisa kita buka keran komunikasinya.
Mas Solid, kenapa sih nggak kayak Nasdem aja yang langsung clear pindah gabung ke koalisi pemerintah?
Kenapa masih terkesan banyak pertimbangan?
Pembentukan pemerintahan juga masih 6 bulan lagi ini, Livi.
Dan kita juga melihat ada proses di mana di PKS itu ada proses musyawarah ya.
Kita mendengarkan dulu bagaimanakah aspirasi, amanah, suara dari para kader, masyarakat pada PKS.
Sehingga kita tentu dengan cara mendengarkan secara empatik, simpatik ya kepada aspirasi masyarakat kepada PKS.
Dengan seperti itu kita akan mengambil keputusan dengan penuh dengan wisdom, bijaksana.
Sehingga maslahah yang ingin kita berikan itu tepat sesuai dengan aspirasi dari masyarakat.
Apakah di luar atau di dalam pemerintahan, insya Allah wisdom itulah yang akan kita raih bersama.
Bu Zuhro, jadi gimana melihat koalisi perubahan yang sudah mulai berubah menjadi keberlanjutan?
Nama koalisi perubahan ya, waktu pemilu itu rasanya menjadi satu katakan ya.
Karena masyarakat Indonesia ini kan besar sekali dan majemuk.
Tentu munculnya koalisi perubahan itu seolah olah memberikan opsi gitu ya, alternatif yang fenomenal tentunya gitu ya.
Dan mendapatkan suara yang cukup signifikan ya menurut saya.
Saya tadi mendengar Mas Holid mengatakan PKS ini partai kader gitu ya.
Jadi partai kader itu akan senantiasa secara langsung ataupun tidak langsung akan melakukan konsultasi gitu ya.
Dengan kader kadernya, dengan tentunya audiens yang menjadi konstituennya gitu ya.
Dan itu mungkin kekhasan ya.
Ini yang kita pandang sebagai budaya politik dari masing masing partai itu.
Partai yang betul betul mempertimbangkan secara rigid, secara serius gitu ya.
Bagaimana nanti masa depannya ketika gitu ya ada tindakan tindakan dari partai itu yang katakan tidak inline gitu ya.
Dengan kemauan kader, sebagian besar kemauan kader maupun juga dengan konstituen.
Nah, ini yang tentunya akan merepotkan partai itu sendiri.
Kalau kita evaluasi secara kritis partai partai politik di Indonesia sejak pemilu pertama era reformasi tahun 99 sampai pemilu yang ke-6 2024 ini.
Memang kita belum cukup sangat gembira gitu ya dengan perjalanan partai partai secara umum gitu ya.
Oleh karena itu ya ini sebetulnya adalah ujian bagi partai partai itu.
Apakah apa yang disampaikan ketika kompetisi kontestasi kemarin itu betul betul dipegang teguh gitu ya.
Dalam arti ketika pasca pemilu tidak sekonyong konyong gitu ya, berubah total gitu.
Nah ini membingungkan. Kalau berubah total Mbak Livi, ini yang akan membingungkan konstituen ya dan masyarakat luas tentunya gitu.
Apa yang terjadi dengan koalisi perubahan ini.
Dengan PKB, dengan Nasdem gitu ya.
PKS tidak cenderung proaktif dalam hal ini, terkesan wait and see dan sangat hati hati ya tentunya dengan mempertimbangkan banyak hal.
Saya ke Mas Ciko, ini sudah bergabung bersama kami lewat sambungan telepon Chico Hakim, politisi PDIP.
Malam Livi, malam Bu Siti, Mas Kolik.
Mas Ciko, kalau dari beberapa pernyataan elit PDIP kan ada isyarat-isyarat Bu Mega nampaknya akan meminta PDIP akan ada di luar koalisi. Betul demikian, Mas Ciko?
Kami harus sampaikan bahwa PDI Perjuangan ini kan partai yang ideologis. Yang kedua juga partai kader dan partai massa.
Kami juga mempunyai tradisi berpikir seperti pendiri-pendiri bangsa ini, khususnya Bung Karno.
Jadi artinya kalau kita bicara ideologis, artinya tentu segala hal harus kita pertimbangkan dan harus sejalan dengan ideologi kami.
Yang kedua, ketika bicara soal partai kader dan partai massa.
Tentunya serapan aspirasi masyarakat, para pemilih kami, konstituen kami, dan masyarakat Indonesia secara umum dan keinginan kader tentunya harus kita kedepankan juga.
Yang ketiga, kalau kita bicara soal tradisi berpikir.
Yang paling penting kalau bicara hari ini tentunya.
Kami masih ada gugatan yang kami langsungkan di PT.
Menjadi pertimbangan kami untuk menunggu hasil

Presiden dan wakil presiden ke depan, tentunya ada tahapan-tahapan yang mesti kita lalui untuk mengambil keputusan.
Nah, tetapi kalau kita bicara hari-hari ini suasana kebatinan dari kader, dari para konstituen kami tentunya lebih condong untuk berada di luar pemerintahan.
Apabila memang bukan Pak Ganjar dan Pak Mahfud yang menjadi presiden dan wakil presiden ke depan.
Namun ya tetap kalau keputusan pastinya akan diambil setelah berbagai rangkaian proses yang harus kita lalui.
Dan utamanya tentu pada akhirnya akan menjadi hak prerogatif dari Ibu Megawati Soekarno Putri untuk mengambil kebijakan sestrategis ini.
Oke, Mas Ciko, kalaupun akhirnya PDIP itu ada di luar koalisi, jadi oposisi, kemungkinan besar kan PDIP akan menjadi oposisi sendiri.
Karena partai-partai lain nampaknya sudah kasih sinyal untuk gabung ke koalisi pemerintahan.
Ini nggak akan jadi hal yang memberatkan bagi PDIP untuk check and balance.
Karena kalau dibandingkan dengan partai koalisi pemerintah nanti yang terlalu besar, nanti akan menjadi tidak terlalu optimal.
Saya rasa gini, namanya juga perjuangan ya, kita juga harus optimis apa pun itu, dan kami meyakini dari dalam politik di Indonesia ini kan sebenarnya juga.
Siapa pun yang berada di dalam koalisi, sekalipun koalisi pemerintahan kan juga kadang-kadang juga bersikap kritis terhadap kebijakan-kebijakan pemerintah.
Tentunya dalam perjalanannya nanti melalui.
Hal-hal perjuangan atau kita ketika kita memperdebatkan suatu kebijakan dan lain-lain, kalau itu rasional, saya rasa istilahnya kalau di Amerika itu crossing the aisle gitu, apa.
Melompat dari pagar partai gitu juga sering terjadi gitu untuk karena mengedepankan kepentingan rakyat.
Tetap suara yang berada, suara lain yang berada dalam suatu pemerintahan yang besar.
Termasuk di parlemen itu diperlukan gitu, karena itu sebagai kanal dari kegelisahan atau masyarakat yang dikatakan oleh Bu Siti Zuhro tadi.
Masyarakat kita majemuk, jadi mempunyai pemikiran-pemikiran berbeda, keinginan-keinginan berbeda, dan intinya itu harus ada kanalnya di parlemen.
Dan untuk menghindari hal-hal yang terjadi di luar konstitusi.
Oke, nah Bu Zuhro, ini pertanyaan terakhir untuk Ibu.
Lalu bagaimana ketika semua
Partai pada akhirnya bisa dirangkul oleh pemerintahan. Sejauh mana kemudian nanti nasib demokrasi kita?
Iya, tentu kita akan lihat ini Mbak, saya lihat dari perspektif demokrasi ya.
Karena pemilu kita ini kan memang syarat dengan kompetisi kontestasi.
Dan tentu ada fungsi representasi dan partisipasi, itulah demokrasi.
Nah, kalau hitung hitungannya sekarang gitu ya, yang akan terjadi itu diborong gitu ya.
Diborong semua ini menjadi koalisi yang tambun gitu ya, koalisi yang sangat besar seperti itu.
Bahkan di atas 70% gitu ya, menurut saya tidak sehat ini, tidak sehat.
Karena lalu akan menafikan rasionalitas politik kita di situ.
Secara ketatanegaraan kita nanti juga tidak balance, tidak seimbang gitu ya, tidak seimbang.
Jadi demokrasi kita hadirkan ini kan supaya kekuasaan tidak terkonsentrasi.
Jangan lupa, authoritarian gitu ya, sistem otoritarian itu memungkinkan kekuasaan itu terkonsentrasi.
Tapi dengan demokrasi maka akan ada pembagian tugas.
Nah, ini yang kita khawatirkan nanti bahkan gitu ya, bahwa pemilu 2024 ini menjadi pintu masuk.
Kita memasuki satu sistem yang.
Baik, terima kasih Bu Zuhro, terima kasih Mas Holi, terima kasih juga Mas Ciko sudah bergabung di Sapa Indonesia Malam.